Dia bisa kena serangan jantung dan mati.
Dan masalah saya akan beres.
Ini cuma pembalasan dari saya.
Waktu dia tahu kalau dia adalah anak haram dari papa.
Ini cuma untuk sementara kok.
Kamu kasih waktu ke katanya untuk bisa ngelupain kamu.
Aku ngerti banget.
Aku memang pernah suka sama Tanya.
Dan selama ini dia nggak pernah ngasih respon sedikit pun ke aku.
Jadi aku rasa Tanya tuh nggak pernah suka sama aku.
Karena kamu mendingan sekarang mikir deh.
Tapi katanya itu bukan cewek yang lemah, Nara.
Kalau dia nggak benar-benar suka sama kamu, dia nggak mungkin menyayat nadinya kayak gitu.
Itu udah cukup ngebuktiin kan kalau dia tuh beneran suka sama kamu.
Enggak, tapi Nona, ini sama sekali ini udah gila banget namanya.
Enggak, aku nggak mau ngelakuin ini.
Dan aku nggak mau bohong sama semua orang tentang perasaan aku ke kamu.
Aku pernah suka sama Tanya, tapi itu aku anggap sebagai masa lalu aku dan udah aku buang jauh-jauh.
Ya udah, kamu nggak perlu pura-pura jadi pacar katanya.
Tapi aku minta kamu untuk nyembunyiin hubungan kita.
Dan berada di samping katanya ya.
Ya nggak akan lama kok.
Aku yakin katanya tuh bukan cewek yang lemah.
Dia tuh kuat, pasti dia cepet kok pulihnya.
Tapi kamu bantu dia pelan-pelan.
Kamu kasih tahu dia kalau nanti suatu saat akan ada laki-laki yang bisa gantiin kamu di hati dia.
Karena aku yakin cuma kamu yang bisa bahagiain katanya.
Pasti Nona udah cerita macam-macam sama kamu.
Aku nggak mau kamu ada di sini.
Aku khawatir sama keadaan kamu, Tanya.
Aku nggak mau kamu lihat aku kayak gini.
Aku nggak akan pergi dari sini.
Sebelum kamu habisin makanan.
Nara, selamanya kamu gak akan jadi milik Nona.
Saya harus pergi ke kantor.
Suami saya dipantau. Saya nggak mau terjadi apa-apa pada beliau.
Ini perempuan mesti dapat pelajaran.
Dia tahu rasa, dasar licik.

Karena kamu telah membuat saya seperti hidup di neraka.
Emang enak ketakutan menunggu apa langkah musuh selanjutnya.
Kalau saya takut-takutin dia, bisa kena serangan jantung.
Dan masalah saya akan beres.
Ini cuma pembalasan dari saya.
ini semua untuk tuhan paling baik
yang terbaik lagi mahdoll kita
Aku